Ya, kita mengetahui bahwa peristiwa ini menjadi banyak yang berpikir ada kejanggalan.
Kenapa? Karena sebelumnya, malam sebelumnya KPK sempat datang ke kediaman Setia Novanto untuk menjemput Setia Novanto.
Dikarenakan mangkir beberapa kali dari pemanggilan proses hukum iktp.
Nah, kemudian rame-rame lah begitu ya, banyak orang mengatakan bahwa ini adalah sebuah drama yang terjadi kembali dalam proses hukum Setia Novanto.
Di tengah perjalanan mobil yang dikendari Novanto ini tiba-tiba menabrak tiang listrik dan meski demikian.
Nah, ini mobil yang membawa Novanto tidak mengalami kerusakan yang parah.
Padahal ini berbanding terbalik nih dengan pernyataan pengacara Setnov yang sebelumnya mengklaim mobil yang ditumpangi Setnov hancur cur cur.
Video yang beredar luas memperlihatkan kecelakaan mobil yang ditumpangi Setia Novanto.
Dalam video, tampak bagian depan mobil tersebut ringsek.
Namun bagian ban ataupun bodi mobil tidak mengalami kerusakan parah.
Walaupun diperkirakan kendaraan itu menabrak hingga naik ke trotoar.
Kondisi tersebut berbanding terbalik dengan keterangan pengacara Novanto, Fredrich Yunadi, yang menyebut kondisi mobil akibat kecelakaan rusak parah.
Kan gitu kan? Tapi perjalanan ya ajudan kasih tahu, Pak, kita baru kecelakaan, mobilnya itu tahu nggak hancur, depannya itu hancur, kacanya itu copot.
Dilihat dari kondisi mobil, kecelakaan diduga terjadi saat
Mobil melaju dalam kecepatan rendah.
Sebab, bila kecelakaan terjadi di atas kecepatan 30 km per jam, kantong udara akan otomatis terbuka.
Namun dalam video terlihat tak ada kantong udara yang mengembang.
Selain itu, lampu mobil juga tidak pecah meski benturan keras terjadi pada bumper.
Sementara itu, tiang yang tertabrak tetap berdiri tegak.
Status mobil Fortuner yang ditumpangi Novanto pun dipertanyakan.
Berdasarkan penelusuran yang dilakukan dalam situs Samsat pemerintah Provinsi.
DKI Jakarta, mobil berplat nomor B1732ZLO ini tidak terdaftar dalam situs Samsat Pemprov DKI.
Diketahui, mobil yang ditumpangi Novanto adalah mobil bekas yang dibeli dari sebuah situs jual beli mobil online.
Dalam situs tersebut tertulis, mobil sudah laku dijual Rp279 juta.